Tingkat keterisian ruang isolasi di Jawa Barat sudah mencapai 70%. Jumlah rumah sakit sekarang menipis, kapasitas ruang isolasinya sudah tembus lebih dari 70%. Ya, dan itu sudah lampu merah kira-kira. Tingkat keterisian ruang isolasi COVID-19 di Jawa Barat saat ini sudah melewati ambang batas atau standar WHO.
Berdasarkan data dari Satuan Tugas COVID-19 Provinsi Jawa Barat, saat ini tingkat keterisian ruang isolasi di rumah sakit rujukan sudah melebihi 70%.
Berkurangnya kapasitas ruang isolasi dirasakan di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung atau RSHS.
Saat ini, tingkat keterisian ruang isolasi di RSHS sudah mencapai lebih dari 90% setiap harinya.
Direktur Perencanaan Organisasi dan Umum RSAS Muhammad Kamaruzaman mengatakan,
RSHS sudah menyiapkan 99 ruang isolasi untuk perawatan pasien COVID-19.
Namun karena jumlah pasien terus meningkat, kemungkinan besar RSHS akan menambah ketersediaan ruang isolasi agar bisa menampung lebih banyak pasien.
Memang rencananya kalau melihat perkembangan jumlah pasien yang cukup tinggi ini, kita akan menjadikan ruang Kemuning 4 menjadi ruang pelayanan COVID juga. Ya.
Termasuk Ruang Kemuning 5.
Nanti juga akan kita gunakan.
Karena masing-masing ruangan itu kapasitasnya sekitar 40.
Jadi cukup banyak kalau memang nanti digunakan akan berarti untuk dapat mengurangi kepadatan daripada pelayanan di lantai 3, lantai 2, lantai 1.
Hal serupa juga terjadi di RSUD Al-Ihsan Kabupaten Bandung.
Sebagai salah satu rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Barat, tingkat keterisian ruang isolasi di RSUD Al-Ihsan bahkan mencapai 100%.
Kepala Satuan Tugas COVID-19 RSUD Al-Ihsan Apen Afgani Ridwan.
Mengatakan, lonjakan pasien COVID di RSUD Al-Ihsan mulai terjadi di awal November.
Sebelumnya, rata-rata pasien COVID yang dirawat di RSUD Al-Ihsan berkisar 20 hingga 30 orang.
Namun sejak awal November jumlahnya meningkat, hingga membuat ruang isolasi yang berjumlah 123 tempat tidur terisi penuh.
Kita bisa naik ke 143 bed.
Tapi kalau kita ada outbreak, kita akan siapkan.
Soalnya ada pasien yang non-COVID juga banyak juga, kita banyak yang dirujuk karena tidak ada tempat tidur.
Jadi kita tidak bisa menangani COVID sendiri juga.
Karena yang non COVID juga banyak.
Jadi kita kemarin skenario Bu Direktur, kalau kita outbreak, kita siapin yang di bawah, gedung-gedung yang di bawah.
Yang tadinya tempat parkir motor kita bisa buka begitu, kalau memang outbreak begitu.
Tapi kita juga akan mempersiapkan mungkin konfirmasi sama koordinasi sama BPSDM nih.
BPSDM bisa dibuka sampai mudah-mudahan sampai ke 400 tempat tidur.
Jadi yang kita ke Al Ihsan, yang betul-betul yang kasus yang berat semua begitu.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19,
Jawa Barat, hingga Kamis 3 Desember 2020, jumlah kasus total terkonfirmasi COVID-19 di Jawa Barat mencapai 54.159 kasus.
Dengan 7.084 pasien masih dalam isolasi atau perawatan.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Penambahan kasus COVID-19 kembali memecahkan rekor baru 8.000 kasus hari ini.
Papua mencatatkan penambahan terbanyak disusul Jawa Barat di urutan kedua.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk meredam laju penularan COVID-19 di Jawa Barat.
Bagaimana kemudian ketersediaan fasilitas kesehatan di sana?
Saya akan langsung tanyakan ke Wakil Gubernur Jawa Barat, ada Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Selamat malam Pak Wagub, apa kabar? Assalamualaikum.
Ya, bisa dengar ya Kang Uu?
Ya, ya. Jadi gini, pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Hari ini terus mengadakan usaha untuk mengantisipasi tentang apa yang disampaikan barusan.
Penuhnya hunian di rumah sakit.
Nah, pemerintah sekarang.
Sedang mencari tempat-tempat untuk isolasi.
Alhamdulillah sudah ada MOU dengan Kemenag.
Provinsi, yaitu Wisma Haji yang ada di wilayah Jawa Barat.
Akan dipakai untuk ruang ruang isolasi.
Seperti Wisma Haji yang ada di Bekasi.
Kemudian yang ada di Indramayu dan yang lainnya.
Sudah diperbolehkan oleh Kementerian Agama.
Jadi kami tinggal mempersiapkan sarana dan prasarananya.
Dan juga kami sampaikan bahwa hari ini saja kita yang terpapar 1.600 kan hari ini.
Itu sebenarnya data yang sudah lama mungkin baru masuk hari ini.
Jadi datanya melonjak seperti itu.
Padahal itu datanya sudah masuk lebih awal.
Tapi mungkin karena baru masuk jadi delay.
Kalau pesawat delay gitu.
Jadi baru keluar hari ini angkanya seperti itu.
Oke, tapi Kang Uu, ini juga perlu dievaluasi oleh Pemprov Jawa Barat.
Meskipun data lama mungkin ya.
Tapi dari rekor baru ini Jawa Barat di urutan kedua.
Apa, Kang, evaluasi dari Pemprov?
Ya, makanya Pak Gubernur kemarin memohon untuk libur panjang sekarang di akhir tahun ini.
Jangan terlalu panjang.
Karena kemarin juga waktu libur panjang yang pertama itu.
Naiknya sangat luar biasa.
Kemudian juga beliau menyampaikan.
Jangan dulu ke Jawa Barat gitu, para turis itu.
Supaya kita bisa mengantisipasi.
Tetapi pada prinsipnya kita tidak bisa melarang secara keras.
Jangan ke Jawa Barat, sah-sah saja.
Nah, tapi alhamdulillah.
Sekarang ini sudah bisa terkendali.
Apa yang menjadi kegaduhan kemarin beberapa hari ke belakang.
COVID ini reproduksinya di bawah satu.
Kalau kemarin kan bisa 1,5.
Nah, sekarang sudah mundur lagi, jadi alhamdulillah.
Tinggal semua memahami dan menyadari, terutama masyarakat.
Karena di saat ada.
Sebuah klaster terpapar.
Mereka menyadari adanya.
Kelengahan dari masyarakat tentang kumpul.
Tentang pakai masker dan yang lainnya.
Oleh karena itu saya berharap kepada masyarakat.
Mohon bisa bekerja sama dengan pemerintah.
Pemerintah ini sayang terhadap masyarakat.
Oleh karena itu harapan kami.
Apa yang disampaikan oleh pemerintah mohon ditaati.
Pola hidup bersih dan sehat, serta 3M itu.
Baik, Pak Wagub.
Mengimbau agar tidak datang ke Jawa Barat dulu ya.
Atau mungkin ke Bandung secara spesifik.
Apakah artinya ini penambahan kasus yang terjadi di Jawa Barat?
Memang hasil evaluasinya karena.
Banyaknya mungkin wisatawan yang datang ke Jawa Barat atau ke Bandung.
Atau seperti apa sebetulnya, Kang?
Beberapa hal yang terpapar biasanya datang dari luar.
Baik dari Jakarta.
Mohon maaf saya sebutkan nama.
Ataupun luar Jakarta.
Dan itu sudah menjadi pegangan kami.
Ada yang terpapar karena itu.
Yang kedua juga.
Kenapa daerah tersebut banyak yang terpapar?
Kebanyakan karena mobilitasnya, mobil mereka itu sangat tinggi.
Dilihat dari handphone.
Kerjasama dengan pihak Telkomsel.
Kenapa nih di daerah ini begitu hebat?
Kenaikan COVID-nya.
Dilihat dari nomor handphonenya.
Mereka itu kaditu kadieu lah.
Kata orang Sunda teh mah.
Oleh karena itu harapan kami masyarakat.
Kalau memang tidak terlalu banyak keperluan.
Mendingan jangan dulu beraktivitas.
Sebenarnya sah-sah saja beraktivitas.
Tetap menggunakan protokol kesehatan.
Apalagi Pak Presiden.
Kan harus bergerak.
Dan juga tetap protokol kesehatan.
Kemarin juga kan menguatkan kembali kepada para bupati, wali kota.
Untuk menguatkan kembali tentang protokol kesehatan.
Tidak bisa hanya pemerintah.
Tapi harus ada kerjasama dengan masyarakat.
Jawa Barat ini kan secara keseluruhan cukup menarik ya.
Karena secara geografis juga berdekatan juga beberapa kota dengan DKI Jakarta.
Yang ini sulit mungkin untuk membendung.
Bagaimana mobilitas masyarakat yang dari daerah daerah penyangga ibu kota.
Untuk daerah-daerah yang katakanlah masih zona merah,
Atau menjadi pantauan dari Pemprov Jawa Barat?
Daerah mana saja itu, Kang Uu?
Kemarin kan sudah kami sampaikan.
Termasuk juga daerah yang sedang melaksanakan pilkada.
Ini kayak Kabupaten Tasik.
Kemudian juga ada Cimahi.
Ada Depok gitu, seperti itu.
Ini semua sebenarnya.
Itu-itu aja permasalahannya begitu.
Termasuk juga kan Bodebek, Bogor Bogor, Depok, Bekasi kan karena dekat dengan Jakarta.
Jadi ini semua kembali kepada masyarakat. Nah, sekarang.
Untuk yang sekarang melaksanakan pilkada ini.
Para calon-calonnya ini harus memakai protokol kesehatan.
Jangan seolah olah kampanye seperti.
Hal yang biasa.
Kampanye damai dan sehat.
Termasuk juga saya minta kepada Panwas.
Untuk jangan hanya melihat pelanggaran dalam bidang misalnya.
Ataupun penggunaan fasilitas negara.
Incumbent ataupun sarak, black campaign.
Yang tidak melaksanakan protokol kesehatan pun.
Ini harus ada tindakan dari pihak Panwas.
Karena kan PKPU juga.
Sekarang kan dirubah.
Anda tentang hal itu.
Kang, masalah yang itu-itu aja.
Apa yang dimaksud oleh Pak Wagub sebetulnya?
Masalah yang kemudian itu-itu aja menjadi penyebab.
Penambahan kasus atau sulitnya untuk.
Tentang protokol kesehatan.
Kemudian adanya masyarakat luar Jawa Barat.
Yang masuk ke wilayah Jawa Barat.
Yang memang di daerah tersebut termasuk.
Risiko tinggi di daerahnya.
Masyarakat yang tidak melaksanakan PHBS.
Pola hidup bersih dan sehat.
Jadi kan pemerintah ini ada tiga benteng.
Pertama, bentengnya adalah
Untuk menjaga dengan PHBS.
Yang kedua, kami terus melaksanakan pengetesan.
Di mana letak reproduksi daerah mana yang lebih banyak dan yang lainnya.
Rata-rata kami seminggu 50 ribu.
Dan kemarin agak menurun 35 ribu.
Karena memang agak kurang.
Tapi penanganan di sini.
Bukan berarti dikasih obat, vaksin, dan yang lainnya.
Karena memang belum ada vaksinnya.
Tiga benteng yang dilaksanakan dalam suasana seperti hari ini.
Dampaknya apa, Kang, untuk pelayanan kesehatan?
Secara umum dan juga untuk penanganan COVID-19 sendiri di Jawa Barat.
Ya, baik Kang.
Uu, dengan tingkat keterisian rumah sakit isolasi.
Dengar Kang, suara saya Kang, bisa mendengar?
Baik, Kang Uu bisa mendengar suara saya, Kang?
Dampaknya bagaimana, Kang, bagi pelayanan kesehatan?
Bagi penanganan COVID-19 di Jawa Barat.
Pelayanan kesehatan ini memang harus ekstra ya.
Termasuk juga kami minta kepada rumah sakit-rumah sakit ditambah lagi kuotanya.
Kalau kemarin di sini mungkin disediakan.
Bed, ya sekarang minta ditambah.
Tapi itu belum ada yang memberikan jawaban seperti itu.
Nah, tetapi kami tadi sudah disampaikan.
Mencari tempat-tempat yang memang bisa dimanfaatkan.
Dan konsekuensinya kami harus mengadakan tempat tidur.
Dan harus menyediakan insan-insan kesehatan yang ada di sana.
Jadi ditarik gitu ya di puskesmas atau di mana.
Karena orang-orang puskesmas juga sekarang kan sudah ahli.
Dalam menangani COVID ini.
Beda dengan dari awal-awal.
Kalau dari awal kan belum begitu ahli dan belum memahami.
Hanya orang-orang yang sudah di tingkat rumah sakit atau apa.
Kalau sekarang di tingkat puskesmas pun mereka sudah memahami tentang hal ini.
Jadi tinggal diambil gitu ya.
Baik, Pak Wagub terakhir.
Ini kita sudah masuk bulan Desember ini, Kang Uu.
Tadi Kang Uu juga sempat menyinggung soal ada pilkada serentak ya di beberapa daerah di Jawa Barat.
Ee.
Antisipasi libur panjang meskipun sudah diputuskan dikurangi.
Tapi tidak bisa kemudian itu menjamin pergerakan masyarakat untuk melakukan libur panjang.
Terutama mungkin untuk masuk ke wilayah Jawa Barat.
Bagaimana ini Kang, skenario skenario yang akan diambil oleh Pemprov Jawa Barat?
Mengantisipasi selain hanya menghimbau kepada masyarakat untuk 3M saja.
Ya, yang pertama mungkin untuk masalah yang sekarang kan tanggal 9 sebentar lagi.
Kita sedang membahas.
Apakah mereka yang masuk ke TPS di rapid atau bagaimana.
Tetapi kemarin sudah berbincang-bincang.
Yang akan kemungkinan dites itu adalah mereka yang mempunyai hak pilih.
Tapi berasal dari luar kota Jawa Barat.
Kemudian juga dia mau melaksanakan hak pilih di daerah tersebut.
Ini nanti ada koordinasi dengan pihak RT RW dan kepala desa itu.
Yang kedua juga kalau yang usianya
Bukan usia.
Ini biasa akan di TPS-nya tertentu nanti setelah ada setelah pencoblosan.
Mereka di swab gitu kan, atau dites bisa seperti itu.
Tapi itu semua belum menjadi sebuah keputusan.
Baru hanya pembicaraan-pembicaraan.
Mungkin keputusan yang pastinya nanti akan diumumkan oleh Pak Gubernur.
Tentang hal itu.
Yang kedua, bagi mereka yang datang ke wilayah Jawa Barat.
Memang sebenarnya kami diuntungkan ya Pak ya.
Dengan banyaknya masyarakat luar datang ke Jawa Barat.
Dengan adanya libur ini, karena kan ekonomi kita menggeliat.
Pak Gubernur juga memerintahkan bergerak, bergerak dan yang lainnya.
Tapi tetap protokol kesehatan.
Jadi ada manfaat, ada mafsadatnya.
Nah, bagaimana caranya kita ambil manfaat?
Meminimalisir madaratnya itu.
Mungkin seperti hal yang biasa.
Kita di tempat-tempat tertentu.
Kemudian nanti dilihat.
Kalau memang dia positif mungkin disuruh kembali.
Bekerja sama dengan TNI Polri.
Kemarin juga waktu libur itu kan.
Saya sendiri yang datang yang ada di Cianjur itu kan seperti itu.
Tetapi tetap semuanya saya berharap.
Kembali kepada pribadi masyarakatnya masing-masing.
Kalau masyarakatnya tidak mau mentaati, ya seperti.
Tapi kami tidak menyalahkan.
Kami tidak menyalahkan kepada masyarakat.
Karena kalau saling menyalahkan.
Tidak ada solusi.
Yang penting ingin bekerja samanya dalam hal ini.
Baik, Pak Wagub terakhir.
Apakah mungkin mengambil langkah PSBB lagi?
Di sejumlah tempat atau daerah di Jawa Barat?
Ini sebenarnya di Jawa Barat juga ada beberapa daerah yang masih PSBB.
Tidak tingkat kabupaten.
Sebenarnya PSBB ini sangat merugikan.
Terutama anjloknya ekonomi.
Di Jawa Barat ini gara-gara PSBB.
Kemarin sudah disampaikan, sudah di ini.
Karena produksi pabrik-pabrik sekarang sudah berjalan lagi.
Tetapi belum maksimal.
Kemarin saja kami sudah mengekspor jas ke Amerika.
Biasanya 15 kontainer, kemarin baru 6.
Artinya PSBB ini kayaknya berat kalau di Jawa Barat kembali melaksanakan PSBB.
Berdampak terhadap ekonomi yang kami rasakan.
Pengalaman seperti itu.
Kang Uu, mudah-mudahan ada kebijakan yang paling tepat untuk paling tidak mengurangi penularan atau penambahan kasus.
Khususnya di Jawa Barat.
Kang Uu, kita lihat bersama ke depan seperti apa kebijakan-kebijakan yang akan diambil oleh Pemprov Jawa Barat.
Terima kasih banyak, selamat malam Pak Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Terima kasih sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini. Kami akan segera kembali sesaat lagi.